Kita ke informasi lain, atraksi aerobatik tim Jupiter TNI Angkatan Udara di langit Bali disambut decak kagum masyarakat.
Manuver yang dilakukan 6 pilot pilihan ini merupakan rangkaian kegiatan Bali Aerosport 2016.
Berbeda dengan hari biasa, suasana Car Free Day di lapangan Bajra Sandi Renon, Denpasar, Bali terlihat sangat meriah.
Ini lantaran warga mendapat sajian luar biasa, yakni atraksi 6 pesawat Jupiter milik TNI Angkatan Udara.
Berbagai manuver dan atraksi diperagakan oleh 6 pilot profesional dengan menggunakan pesawat semi tempur yang memiliki kemampuan melesat hingga 330 knot atau setara dengan 648 km per jam.
Aksi akrobatik juga diperagakan, yakni dua buah pesawat yang terbang bersamaan kemudian menggambar bentuk hati di atas langit.
Sejumlah penonton mengaku bangga dengan aksi yang diperagakan oleh anggota TNI Angkatan Udara itu.
Terlebih, kebanyakan mereka baru pertama kali menonton langsung aksi tersebut.
Rasanya ini pertama kali saya lihat aksi pesawat yang seperti itu, sangat luar biasa, sangat menghibur, dan bangga sekali terhadap TNI Angkatan Udara Indonesia.
Semangat terus mempertahankan kerjasamanya, semoga ke depannya menjadi lebih baik Indonesia nih. Mereka.
Untuk memberikan penampilan maksimal,
Para pilot melakukan persiapan selama sekitar satu bulan.
Hampir satu bulan kami menyiapkan 15 manuver untuk hari ini.
Kami harus berlatih sangat presisi untuk kebanggaan kita bersama dan kami memang sangat bangga bisa tampil di Bali.
Meramaikan Bali Aerosport Indonesia tahun 2016.
Manuver dari 6 pesawat, 6 penerbang profesional.
Atraksi aerobatik ini merupakan rangkaian Pelangi Nusantara Angkatan Udara Ngurah Rai, Bali.
Nandang Risade Astika, Denpasar.